Didampingi petugas kepolisian, kelima warga yang menjadi korban penipuan arisan online dan investasi online tanpa riba mendatangi sentra pelayanan kepolisian Polres Metro Bekasi Kota.
Kelima warga ini melaporkan kasus dugaan penipuan arisan online yang dikelola RF dan DA yang dikenalnya melalui media sosial.
Dalam media sosial Facebook, RF dan DA diketahui beralamat di Payakumbuh, Sumatera Barat. Nah, saya ikutin.
Menurut salah satu pelapor, Elsa Gusmelinda, RF dan DA mencari korban melalui media sosial.
Kemudian, korban dimasukkan ke grup WhatsApp arisan online di WhatsApp agar terlihat meyakinkan.
elsa sendiri mengikuti arseng tersebut sejak tahun dua ribu tujuh belas lalu
2017 lalu. Ada sana udah lama, Pak. Udah lama. Tadi sudah lama. Cuma ini kejadiannya baru kemarin lagi, tahun kemarin.
Jadi 2 tahun belakangan ini mulai semrawut ya, mulai kacau.
Mulai kacaunya di grup di Facebook itu namanya Arisan Rahmi Fitri.
Ya.
Itu anggotanya kalau nggak salah ya 2000 apa ya, 2000 lebih.
Itu warga rata-rata warga Bekasi apa seperti apa, Ibu?
Sementara itu pihak kepolisian Polres Metro Bekasi Kota masih mendalami dan menyelidiki kasus penipuan arisan online tersebut. Awal. Ini sampai ini uang belum dikembalikan. Soalnya saya udah tidak lagi di
Polisi mengimbau warga yang merasa dirugikan dengan penipuan arisan online ini agar segera melaporkan ke pihak kepolisian.
Berkoordinasi dulu ya, sampai sejauh mana untuk laporan tersebut.
Dilanjutkan. Jadi untuk sementara kita dalami dulu kasus tersebut ya.
Diketahui program yang dijanjikan oleh pemilik arisan online antara lain investasi dan arisan mendapatkan motor, mobil, dan rumah tanpa riba.
Maraknya penipuan dalam bentuk investasi beberapa tahun terakhir membuat masyarakat harus semakin waspada.
Satgas Kewaspadaan Investasi mendata 10 tahun terakhir kerugian korban investasi bodong.
dan berikutnya arisan yang dijanjikan oleh pemilik arseng online antara lain investasi dan arisan mendapatkan motor mobil dan rumah tanpa riba
Dana besar ini pun tidak bisa dikembalikan kepada korban alias menguap begitu saja.
Masyarakat diminta tidak tergiur karena investasi bodong semakin sporadis dengan beragam janji manis.
Jadi saat ini memang polanya adalah yang banyak itu penawaran-penawaran itu tadi perdagangan forex dan money game ini.
Walaupun memang berbagai macam. Kalau dia memberikan keuntungan yang sangat tinggi tanpa risiko dalam waktu cepat, ini perlu diwaspadai.
Oleh karena itu masyarakat kami himbau walaupun memberikan imbal hasil tinggi, tapi di sisi lain perhatikan.
Izinnya dan rasionalitasnya supaya jangan dirugikan. Selain arisan online, baru-baru ini masyarakat juga digemparkan dengan kasus investasi bodong PT Kampung Kurma. PT Kampung Kurma menawarkan investasi kepada masyarakat dengan menjual kafling. Nantinya kafling akan ditanami pohon kurma dan kolam lele. Tim Liputan CNN Indonesia.